Kita udah gak ketemu 10 tahun loh.
Masa kamu gak kangen sih sama aku?
Mendingan kamu pulang aja deh.
Ngapain kamu ke sini?
Aku sampai bela-belain nyuruh orang untuk nyari alamat email kamu.
Tapi tidak ada satupun email yang kamu balas.
Aku selalu ingat kamu.
Dari kamar atas dibersihin ke bawah ya, kaca-kaca semua dilap, jangan sampai ada yang kotor.
Ya, ditunggu di bawah. Bagaimana? Di sebelah sana udah dipel semua? Saya nggak mau anak saya.
Nanti alerginya kambuh gara-gara debu, oke? Di bawah kaki lilinnya ya, diangkat lalu dilap. Harus diangkat, jangan sampai enggak. Saya tidak mau debu-debu tuh ada ya. Yang benar.
Dong sikatnya, jangan sampai debunya tuh pada keluar, di dalamnya udah belum dibersihin.
Jangan baik-baik aja, harus cepat.
Semuanya nanti kalau anak saya datang bagaimana?
Mat, Pak Dadang mana?
Pak Dadangnya sudah berangkat ke bandara, Ibu.
Bi, udah siap semua?
Loh, kok airnya belum diisi?
Afif bentar lagi nyampe, Ma.
Mama udah nyiapin kan makanan kesukaan dia?
Udah, Papa tenang aja, ini udah siap semuanya.
Cepet dong airnya.
Wih, enak banget nih.

Enak aja, tunggu Afif datang.
Giliran Afif dateng aja langsung tuh dimasakin yang enak-enak.
Yaudah deh, kalau gitu Raina berangkat kampus dulu ya.
Ya, cepat pulang ya.
Dah, sisain ya.
Mah, Papa ada meeting nih.
Nanti kasih tahu sama Afif.
langsung mau ketemu sama dia
Kamu udah pulang, Nak?
Ya ampun, kamu udah gede.
Pasti kamu mau ketemu sama Bella.
Bella memang masih kecil.
Tapi ibu dan suami ibu.
Bella untuk merebut harta keluarga saya.
Gara-gara anak ibu.
Saya harus pisah dengan anak saya.
Anak saya harus pergi ke luar negeri.
Untuk sekolah di sana biar gak dekat sama anak ibu.
Apip mau ketemu Bella dulu ya.
Bella, kita udah gak ketemu 10 tahun loh.
Masa kamu gak kangen sih sama aku?
Mendingan kamu pulang aja.
ngapain kamu kesini

Belain nyuruh orang untuk nyari alamat email kamu. Tapi tidak ada satupun email yang kamu balas.
Setiap hari aku selalu ingat kamu.
Aku sampai di Jakarta, aku langsung datang ke sini.
Aku belum pulang ke rumah. Itu semua karena aku kangen sama kamu.
Itu kesalahan terbesar kamu.
Harusnya kamu tuh pulang dulu.
Kamu izin sama mama kamu kalau kamu itu mau ketemu sama aku di rumah.
Bel, buka pintunya dong.
Au. Ya ampun.
Wah, mana? Afif mana? Hah? Nyonya.
Mas Afif ganteng banget ya.
Iya, saya tahu. Mana Afifnya kok belum
Maaf Nyonya, tadi waktu mau ke sini Mas Afif bilang katanya mau ke tempatnya Mbak Bella.
Katanya sih kangen banget.
Saya pulang sendirian deh.
HP-nya, permisi.
Sepertinya pengaruh keluarga mereka jauh lebih besar daripada kamu, Kak.
Buktinya anak kamu bisa mampir di rumah mereka terlebih dahulu.
Ketimbang menemui ibu kandungnya sendiri.
Kalau Mas Arta bisa memperlakukan bapaknya Bella sebagai seorang mitra sejajar.
Aku nggak heran, Kak, kalau anak mereka terus-menerus berusaha menjerat Afif.
Kamu gak akan bisa, Bella.
Mana perempuan murahan itu?
Mana anak kamu yang murahan itu?
Kamu jangan pernah bicara sembarangan ya.
Anak saya itu nggak seperti itu.
Lebih baik sekarang kamu pergi dari rumah saya.
Kamu lupa ingatan?
Ini adalah rumah saya.
Dan semua isinya adalah punya saya.
Bukan punya kamu.
Ini semua hasil kerja keras papa saya.
Memeras tenaga untuk perusahaan.
Kalau Tante mau ambil rumah ini.
Minta tolong Om Arta untuk pecat papa saya.
Saya dan juga keluarga saya akan pergi dari rumah ini, Tante.
Tante lupa ya?
Papa saya yang udah ngebuat perusahaan Tante maju.
Kalau bukan karena peran papa saya, Tante.
Tante, Om sama Afif mungkin seperti ini, Tante.
Itu nggak mungkin, Tante.
Kamu menghina keluarga saya.
Dan asal kamu tahu ya.
Bukan anak saya yang mendekati anak kamu.
Tapi anak kamu yang selalu menemui anak saya.
Selalu mendekati anak saya.
Anak macam apa kamu?
Ibu kamu dihina seperti ini, kamu diam aja.
Lebih baik kamu pulang.
Tante gak mau berhubungan.
jangan ada hubungan lagi sama kamu
Juga keluarga kamu.
Mending sekarang lo pulang deh.
Karena udah cukup, Viv.
Udah cukup keluarga kami dapat hinaan, Viv.
Dari keluarga lo itu udah cukup, Viv.
Dan saya sebagai menantu di rumah ini juga nggak terima.
Kami punya harga diri.
Jadi kami nggak mungkin terus-terusan diam diinjak-injak sama keluarga kalian.
Lihat mama kamu dipermalukan.
Sama orang-orang ini semua.
Gak seharusnya mama marah-marah seperti itu sama Bella.
Kamu pasti dipengaruhi sama perempuan itu.
Makanya kamu berani bicara seperti ini sama Mama.
Afif udah besar, Ma.
Apa salahnya sih kalau Afif ketemu sama Bella?
Tadi Afif sengaja diam.
Karena Afif tidak mau masalah ini menjadi panjang.
Tapi Mama harus tahu, apa yang Mama lakuin itu salah.
Kenapa sekarang kamu malah nyalahin mama?
Asal kamu tahu ya, Mama tuh gak suka kamu deket-deket sama perempuan itu.
Apalagi kalau perempuan itu menginjakan kakinya di rumah ini.
Mama gak setuju.
Afif akan nurutin kemauan mama.
Karena Afif nggak mau dianggap sebagai anak yang durhaka.
Tapi satu hal yang mama harus mengerti.
Afif tidak akan menikah sama siapa pun.
Kecuali sama Bella.
Perempuan yang Afif cintai.
kalau nvm mau men
jenieh duit buhlah siaw dua